Mantan lu.
Bentar, gua mau nungguin dia lewat.
Udah gue tinggal.
Masa depan gua.
Kayaknya kagak bisa dijawab sekarang ya.
Kan kudu mikir dulu.
Kasih paling nggak beberapa.
Satu dua hari dah ya.
Ntar malem Nyak sama Babe berunding.
Besok pagi dikabarin.
Ya udah kalau gitu.
Ayo tunggu kabar dari Babe aja.
gak boleh gitu
Lu pasang muka begitu mulu.
Lu senyum dong.
Sampai ketemu besok pagi ya, Neng.
Bikin surat pengunduran diri.
Bapak jalan dulu.
Saya berangkat dulu.
Jangan ngebut ya.
Sampai lupa.
Diam lu. Udah buruan.
Bentar, gua mau nungguin dia lewat.
Udah gue tinggal.
Masa depan gua.
Makanya gak usah aneh-aneh lu.
Bagus kan?
Bu Aminah sama Pak Rijal pasti seneng.
Dia milik kan jamnya?
Pak Rijal itu kan udah baik yo sama kita.
Udah kasih kasurnya.
Aku ndak mau.
Ngasih hadiah yang jelek.
Beb, Pak Rizal juga.
Ngasih banyak masukan sama aku.
Yang ndak bisa dinilai dengan uang.
Guntur, Guntur.
Bagus kan, Beb?
Kenapa? Ayo turun, turun, turun, turun. Ayo, ayo turun.
Ya bagus, Beb. Selera kamu kan bagus. Ya wes kalau gitu langsung kita bungkus aja yuk. Ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah, ada Kang? Nih. Aduh.
Apa tuh, Pak? Asinan.
Papa beli di mana?
Wah, pantesan cepet.
Indri mau? Enggak.
Gak enak, mah.
Itu udah dimakan sama mamamu.
Lah, kok gua?
Lu yang ditelepon.
Lo takut ya diomelin sama.
Lu bilang aja sama Indri.
HP lu ketinggalan di rumah.
Harusnya lo tuh ketawa.